Lahir tanpa kedua kaki tak menyurutkan semangat bocah dari lereng Gunung Hyang Argopuro untuk terus belajar.
Ya, bocah yang masih berusia 11 tahun ini memiliki cita-cita menjadi seorang polisi.
Tak pernah malu bermain bersama teman-temannya yang secara fisik jauh lebih sempurna.
Di rumah bambu ini, Ahmad Najib Tarjudin tinggal bersama kedua orang tuanya.
Bocah yang kini menginjak usia 11 tahun ini setiap hari selalu bangun tepat waktu menuju sekolah yang lokasinya cukup jauh dari rumah.
Najib yang tidak memiliki dua kaki ini digendong sang ibu menuju sekolah dasar Kamal 3 Arjasa yang berjarak sekitar 3 km.
Setiba di sekolah, sang ibu menurunkannya dan Najib pun berjalan menuju ruang kelas dengan caranya sendiri.
Najib duduk di meja paling depan.
Sekolah memperlakukan Najib sama seperti siswa lainnya.
Saat kegiatan olahraga, bocah yang memiliki cita-cita menjadi polisi ini bermain bersama teman sebayanya, termasuk bermain bola di halaman sekolah.
Dari pihak sekolah saya.
Saya selaku kepala sekolah untuk Ahmad ini saya perlakukan seperti teman-teman yang lain, jadi secara umum.
Karena di sini bukan SD inklusi, kalau SD inklusi kan ada secara penanganan secara khusus.
Karena di sini adalah SD SD umum, ya saya perlakukan seperti anak-anak yang lain.
Kalau kondisi setiap harinya bagaimana ini, Pak?
Kondisi setiap harinya itu anak ini sangat apa ya, sangat.
Sangat antusias untuk menuntut ilmu, untuk bersekolah itu sangat semangat sekali.
Semangat belajar Najib yang terlahir tanpa kedua kaki patut menjadi contoh.
Najib bisa memberi semangat baru bagi para pelajar di negeri ini.
Saiful Kusmandani, Jember.